Ada Duta Besar Indonesia untuk Arab Saudi, ada Pak Agus Maftu.
Pak Agus, selamat malam.
Selamat malam, selamat sore waktu Saudi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Agus, terkait dengan kasus Turini, TKW Turini.
Tahun hilang, tidak ada komunikasi dengan keluarga.
Beberapa bulan yang lalu akhirnya bisa ditemukan.
Artinya ada komunikasi dari Turini melalui Facebook.
Apa Pak Agus terkait dengan hal ini, bagaimana ini bisa terjadi?
Alhamdulillah atas takdir Allah.
Allah memberikan kemudahan-kemudahan kepada KBRI untuk memberikan pelayanan yang terbaik.
Kepada para WNI yang ada di Arab Saudi.
Ini adalah kejadian kedua.
Kalinya setelah seorang nenek yang hilang lebih dari 30 tahun.
Dan kemudian kita temukan dan alhamdulillah sudah kembali ke Indonesia.
Untuk Mbak Turini ini laporan pertama kali terjadi 2000.
Kemudian karena minimnya data, karena majikan namanya siapa.
Intinya berapa nggak kita temukan.
Maka kita akhirnya melakukan hunting-hunting.
Selama 2 tahun ini kami sering masuk ke daerah-daerah Baduy.
Dan di sana ada saudara-saudara kita yang membutuhkan uluran tangan dari KBRI.
Yang sudah mewakafkan dirinya menjadi pelayan-pelayan WNI yang ada di Saudi ini.
Alhamdulillah ini atas pertolongan dari Allah.
Kemudahan-kemudahan yang diberikan oleh Allah setelah KBRI kemarin.
Juga berhasil menghimpun dana 15 miliar untuk menyelamatkan seorang WNI asal Majalengka.
Pak Agus, saya koreksi tadi.
Lebih dari 30 tahun TKW Turini ini, Ibu Turini ini?
Sebelumnya ada yang namanya Ibu Kiptiah lebih dari
30 tahun. Kalau Mbak Turi ini 21 tahun.
Kemarin saya temui di ruangan saya, kami ucapkan syukur kepada Allah.
Dan ketika Mbak Turini mengucapkan terima kasih kepada kita.
Kita jawab bahwa jangan berterima kasih kepada kita.
Karena ini merupakan sesuatu yang sudah menjadi kewajiban KBRI.
Untuk menghadirkan negara.
Di tengah-tengah WNI di Arab Saudi.
Alhamdulillah gajinya juga sudah diterima sebesar 150.000 real.
Atau equal dengan kurs sekarang sekitar 550 juta.
Alhamdulillah saya bilang syukuri dan ucapkan syukur alhamdulillah.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kemudahan-kemudahan kepada kita.
Oke, Pak Agus, informasinya bahwa Ibu Turini ini kesulitan untuk berkomunikasi.
Komunikasi dengan pihak keluarga yang ada Indonesia.
Sehingga sudah bertahun-tahun sampai 21 tahun ini keluarga tidak mengetahui keberadaan.
Atau informasi terkait dari Ibu Turini ini.
Kenapa akhirnya bisa melalui Facebook itu, ada pesan melalui Facebook?
Artinya Ibu Turini ini bisa memposting sesuatu atau memposting pesan itu melalui Facebook itu bagaimana, Pak?
Betul, setelah kami lacak, maka desa tempat Mbak Turini ini tinggal.
Itu desa yang hanya terdiri dari enam kepala keluarga, enam rumah, dan posisi sinyal handphone di situ nggak bisa tercover.
Bisa jadi status Facebook yang dari Mbak Turini ini dibantu oleh kawannya yang kebetulan dari seorang warga negara Filipina.
Dari seorang warga negara Filipina inilah akhirnya KBRI Riyadh melakukan pelacakan komprehensif.
Datangi kampung-kampung Badui, kampung-kampung di pedalaman. Ini kebetulan sekitar 350 sampai 400 km dari Riyadh.
Dan kami para pelayan yang ada di KBRI ini sering masuk ke wilayah-wilayah yang di pedalaman.
Untuk memastikan keberadaan saudara-saudara kami dalam kondisi yang terlayani dengan baik.
Memang susahnya database KBRI ini tidak berisi daftar orang-orang Indonesia yang ada di Saudi.
Banyak sekali saudara-saudara kita karena kebutuhan ekonomi datang ke Saudi dengan tanpa adanya data yang terekod di KBRI.
Sehingga kita kadang bisa menemukan saudara saudara kita ketika mereka punya masalah.
Sehingga database ini nggak terrekod di.
Sampai hari ini pun di Bandara Saudi setiap hari ada 50-100 orang dan datang dengan tanpa jalur.
Melewati jalur yang sebenarnya atau kita katakan non prosedural.
Dan ketika mereka sudah sampai di sini, saya tidak membeda-bedakan mereka datang dengan cara apa.
Yang penting darah yang ada dalam diri mereka adalah darah Indonesia.
Maka sudah menjadi kewajiban kami untuk menjadi pelayan-pelayan mereka.
Untuk membantu mengayomi mereka untuk memulangkan mereka ke Indonesia.
Terkait dengan denda overstay yang 21 tahun ini.
Telah kami nego dengan Saudi, maka akan dibebankan kepada kafil atau sponsor.
Jadi untuk masalah overstay tidak pandang bulu, siapa pun mereka yang melakukan pelanggaran.
Di Arab Saudi akan dikenakan denda sebagaimana aturan-aturan dan undang-undang yang ada di Arab Saudi.
Oke, Pak Agus, ada beberapa informasi yang juga harus kita konfirmasi.
Atau mungkin juga diklarifikasi bisa oleh Pak Agus.
Apakah TKW atau Ibu Turini ini betul mendapatkan kekerasan fisik selama bekerja?
di majelis pertahanan
Majikan yang bersangkutan, kemudian kondisinya seperti apa sekarang?
Dan apa kemudian yang menjadi kesulitan terputusnya komunikasi selama 21 tahun ini?
Apakah majikan yang bersangkutan tidak memberikan hak komunikasi terhadap Ibu Turini?
Atau seperti apa, Pak Agus?
Kemarin ketika saya tanyakan kepada Mbak Turini apakah pernah terjadi kekerasan.
Dia anggap tidak ada kekerasan, cuma komunikasi keluar karena di sebuah perkampungan di pedalaman.
Memang terjadi kesulitan di situ untuk melakukan komunikasi komunikasi dengan yang lain.
Komunikasi yang akhirnya bisa kita lacak adalah komunikasi dari seorang temannya.
Yang berkewarganegaraan Filipina. Jadi ya.
Jadi kalau komunikasi ada apa-apa, misalnya hotline KBRI atau KJRI itu 26 jam, bukan 24 jam.
Karena saking nggak pernah berhentinya, siapa pun boleh telepon untuk mengadukan permasalahan-permasalahan.
Di Arab Saudi ini.
Pak Agus, banyak sekali buruh migran kita yang bekerja di Arab Saudi.
Mungkin saja menemukan kondisi yang serupa, artinya mereka-mereka yang berada atau bekerja.
Di pedalaman atau yang jaraknya mungkin ratusan kilometer dari kedutaan.
Ini seperti apa pemantauannya dan bagaimana sih kemudian buru-buru migran kita yang ada di sana?
TKW atau TKI kita yang ada di sana harus memberikan laporan, artinya ada.
Ada setiap berapa.
Bulan sekali kah atau seperti apa Pak Agus prosedurnya?
Memastikan bahwa mereka itu aman gitu.
Betul, idealnya adalah mereka yang bekerja di Saudi ini seharusnya terdata di KBRI.
Faktanya kita tahu mereka, ketemu mereka itu justru ketika mereka ada permasalahan permasalahan.
Baik permasalahan hukum maupun permasalahan-permasalahan perdata.
Jadi ketika datang.
Sebagaimana yang terjadi 3 tahun.
Tugas di Arab Saudi ini kan pasca moratorium, tapi ternyata setiap hari banyak sekali saudara-saudara kita yang datang ke sini lewat jalur yang non prosedural.
Tapi ketika sudah nyampe di sini, kami sering melakukan komunikasi-komunikasi, kami datangi daerah-daerah yang mungkin 1.000 km dari Riyadh atau 1.000 kilo dari Riyadh seperti yang ada di perbatasan Saudi yang Yaman yang rawan itu.
Kami datangi ke sana, kami kumpulkan mereka kalau ada apa-apa.
Tolong sapa kami sebagai bapak sampean yang ada di Saudi.
Jadi sosialisasi sosialisasi semacam ini kita intensifkan untuk memberikan perlindungan, menghadirkan negara di Arab Saudi ini.
Apa pun yang terjadi adalah mereka adalah tanggung jawab kita.
Saya tidak mempermasalahkan mereka datang dengan cara apa.
Yang penting mereka masih warga negara Indonesia, itu menjadi kewajiban kami untuk memberikan bantuan kepada mereka.
Sosialisasi daerah pedalaman.
Sering kita lakukan.
Termasuk keluarga mereka dari Indonesia artinya juga bisa mengetahui atau mungkin mengecek keberadaan apakah mereka ada dalam kondisi yang aman.
Itu juga bisa, Pak Agus?
Itu bisa dilakukan ketika mereka terdaftar di KBRI, datang ke sini dengan cara yang legal.
Artinya visa yang dipakai adalah visa kerja.
Karena kebanyakan hampir saya katakan 90% saudara kita datang ke sini dengan.
Visa kunjungan kemudian di-convert menjadi visa kerja.
Sebenarnya ini juga merupakan pelanggaran terhadap undang-undang ketenagakerjaan di Saudi.
Namun kami tidak akan pernah mempermasalahkan dan menyalahkan saudara-saudara kami yang datang ke sini.
Karena mereka di sini juga tidak kepingin kaya, tapi hanya kepingin cukup untuk menafkahi keluarga-keluarganya.
Kami harus melayani mereka dengan hati kami.
Wholeheartedly.
Baik, terima kasih Pak Agus Maftu, Duta Besar Indonesia.
Untuk Arab Saudi sudah bergabung di CNN Indonesia malam hari ini.
Terima kasih sekali lagi.